Mau balapan hayu. Kamu berdua sama Debbie, saya sendiri.
Pasti menang saya lah. Ya memang itu maksudnya.

Jatuh. Good morning, selamat pagi Dede cantik.
Manggilnya teh Asobri, jangan Kang, biar lebih mesra.
By the way, pagi-pagi begini teh mau ke mana?
Mau nyari ojek, Kang? Mau ke pasar Cihideng?
Kalau gitu mah sama Sobri aja. Gimana?
Gak usah, Kang. Biar Dede nyari ojek aja gak apa-apa, ntar ngerepotin.
Udah, nggak apa-apa. Anggap aja ini ojek Asobri, ya. Mau ya?
Jangankan ke pasar Cihideng, ke pasar Ciroyom Bandung.
Di bulan pun.
Kalau ada pasar, ah Sobri anterin.
Zaman sekarang banyak orang yang suka memancing di air keruh.
Biasanya di musim hujan atau Pak Ustadz.
Maksud saya, banyak orang yang punya maksud terselubung.
Pura-pura baik. Misalnya pura-pura menolong orang.
Padahal niatnya, nawaitunya mencari keuntungan pribadi.
Dunia sudah terbalik, Idoi.
Banyak orang jahat pura-pura jadi orang baik.
Kalau dalam istilah agamanya mah.
Kamu teh sekarang sedang ada acara.
Kita, maksud saya kita sedang ada acara.
Hajat.
Ulang tahunnya si Jennifer.
Ada gula, ada semut.
Nanti pasti ada yang datang ke rumah kamu.
Pura-pura menolong kamu.
Padahal mereka mencari keuntungan.
Ada tuh Pak Ustadz.
Berarti si Aceng sama si Akum itu gula sama semutnya ya?
Nah, baru teh saya omongin.
Akum sama Aceng teh.
Mau ngebantu masak-masak di rumah saya tuh, Pak Ustadz.
Pak Ustadz hebat eh.
Wah, itu mah biasa aja, Doi.
Itu lantaran saya biasa.
Jadi kamu teh.
Jangan sampai kamu nanti.
Senang kalau ada orang yang membantu.
Padahal ujung-ujungnya mereka minta uang.
Ya enggak lah tuh Pak Ustadz.
Saya eh.
Orang teh tidak bakal tergoda.
Dan masuk neraka.
Dengan wajah aslinya.
Kayak di film-film horor gitu, Pak Ustadz.
Bukan makhluk buruk rupa seperti itu.
Pak Ustadz.
Iya tuh, Pak Ustadz.
Kalau pusing pulang saja.
Ya, kalau begitu saya permisi ya, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya dapat dari mana tadi kata-kata itu ya?
Kamu sendirian gimana? Dang, jangankan kamu pakai ron nanti nan, mau pakai ron nanti malam juga.
Kalau mau balapan hayu.
Kamu berdua sama Debbie, saya sendiri pasti menang saya lah.
Ya memang itu maksudnya.
Soalnya kamu tuh gak pernah menang lawan saya.
Dah. Edward, buruan, papi ada urusan. Ah.
Bapak, Febri berangkat sekolah dulu ya.
Kamu nyurvei barang, Kang.
Mau beli barang apa?
Barangnya nggak ada.
Papan tulis yang suka ada di sekolah.
Papan tulis warna hitam yang ada di sekolah.
Sehat ya.
Ari Pak Kades ada?
Teh Pak Kades lagi ke kabupaten.
Emang ada perlu apa? Bisa saya bantu?
Ini saya mau buat surat keterangan.
Emang berapa orang yang berangkat?
Satu ke Malaysia, dua ke Hong Kong.
Sayang sekali ya, Ce.
Tahun kemarin mah kita kurang dua.
Ya mudah-mudahan sih tahun sekarang kita bisa memberangkatkan lebih banyak.
Biar desa kita bisa mengalahkan desa Mekarsari.
Dan kita bisa mendapatkan penghargaan dari bupati.
Saya juga berharap begitu.
Ya udah tuh silakan Ce duduk dulu.
Besok-besok kalau misalnya minta anterin sama Asobri.
Ya, Kang. Hati-hati, Kang. Yuk. Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah, udah, udah, udah. Nanya melulu.
Sobri punya tebak-tebakan.
Ayam, ayam apa yang damai, tentram, rukun?
Ayam apa tuh?
Pak Kades itu punya mimpi besar, Ce.
Beliau ingin desa kita menjadi
jadi kita harus berharga
kita harus berharga